Sementara itu, ruas jalan tol Trans Jawa yang membentang dari titik Jakarta hingga Surabaya akhirnya telah tersambung seutuhnya.
Jalan tol Trans Jawa yang menghubungkan antar kota, antar provinsi di Pulau Jawa telah tersambung seutuhnya.
Jalur sepanjang 740 km ini direncanakan akan siap digunakan di penghujung tahun 2018 mendatang.
Dengan panjang rute di atas 500 km ini, rencananya akan dibangun sedikitnya 30 rest area, di mana tiga tempat istirahat di antaranya akan dibangun.
Penginapan ataupun hotel sebagai tempat istirahat terpadu bagi para pengendara.
Untuk tahap awal, pihak Jasa Marga Properti selaku anak perusahaan dari PT Jasa Marga akan membangun di 3 ruas jalan tol.
Yakni Tol Batang Semarang, ruas tol Solo Ngawi, dan juga Mojokerto Surabaya.
Di seluruh jalur tempat apa tuh namanya jalan tol yang dikelola oleh Jasa Marga, direncanakan akan ada 30 titik tempat istirahat yang akan dibangun atau yang sudah beroperasi sampai dengan akhir.
2019. Jadi sesuai dengan keputusan Menteri PU Pera, akan kami buat tipe A dan tipe B.
Tipe A itu bisa ada.
Hotel, bisa ada hotel.
Yang B itu ada pom bensin.
Jadi seperti itu.
Kalau tipe A itu hanya ada di rest area yang di atas 6.